Lebih banyak cerita.
Rena juga sempat cerita soal.
Kalau saya bukan papa kandung.
Katanya papa kan dunia itu.
Pastinya nggak mudah untuk kamu langsung.
Karena walaupun aku minta tolong kamu.
Sikap biasa aja.
Pasti semua itu butuh waktu.
Tapi kalau aku masih boleh minta.
Tolong jangan lama-lama.
Diemin aku ya, Di.
Biasa lagi sih, tapi at least.
Kita kayak dulu lagi.
Tolak aku gak apa-apa, Di.
Iya, aku ngerti kok.
Kalau kamu nolak aku.
Aku yang salah.
Malah aku yang gak enak.
Kita berhenti dulu sebentar ya. Iya.
Saya masih butuh waktu untuk menerima kamu, Bella.
Ya meskipun saya tahu kalau Catherine nggak akan pernah kembali lagi.
Tapi masih sulit, Bel.
Untuk saya menata hidup kembali setelah kepergian Catherine.
Meskipun saya nggak bisa janjiin apa pun ke kamu.
Membantu saya menjadikan masa lalu saya sebagai kekuatan.
Ya, ini pasti berat buat kamu.
Tapi memang ini kenyataannya, Bel.
Saya masih butuh waktu.
Ya Allah, kalau keadaannya seperti ini aku harus gimana?
Aku gak mau terlihat seperti aku bersaing dengan Catherine.
Mungkin untuk sementara.
Ini jawaban saya.
Ini pasti membuat kamu kurang senang.
Dan saya juga paham.
Ini keputusan yang sulit buat kamu.
Kamu pertimbangin aja.
Dengan matang ya.
Oh iya, saya mau mampir ke rumah Pak Al.
Kita jalan.
Bisa melanjutkan hidup.
Diburu kenangan. Bagaimana kalau setelah
Aku memberikan.
Masih belum bisa membuka hati. Jadi.
Gitu ceritanya, alhamdulillah. Syukurlah kalau semuanya sudah selesai. Iya, Mama juga nggak.
Nyangka bahwa akan ya. Ibu, ini tehnya buat Ibu. Sal memang anak yang manis, selega itu dia.
Dan mama lega sekali karena Sal masih tetap sayang sama mama. Dia tetap bisa jadi anak laki-laki.
Habis nganterin Rena sekolah.
Iya, tadi Rena yang minta sendiri, minta Mas Al untuk nganterin. Gimana?
Rena senang diantarin di sekolah. Rena nggak ngomong aneh-aneh kan?
Tadi banyak cerita.
Rena juga sempat cerita soal.
Kalau saya bukan papa kandungnya.
Nino siapa?
Boleh saya tahu ceritanya?
Apa Mas Al sudah bisa menerima cerita ini?
Aku sedikit ragu untuk menceritakan soal ini.
Saya takut malah menambah beban Al untuk mengembalikan ingatannya.
Kamu mau minum dulu? Ini Kiki baru bikin tadi malam tadi.
Sorry nih kalau aku ganggu, kayaknya lagi seru.
Enggak, Tante, harusnya tadi kita bisa bareng ke sini.
Cuman aku baru kepikiran karena.
Ya itu, ini ternyata sempat aku bisa pamitan sama semua yang ada di Pondok Pelita.
Kamu yakin malam ini?
Cuma pas aku cek ke sekretaris aku itu bisa dimajuin.
Tapi aku harus ke Singapura dulu, baru ngejar flight ke Aussie.
Ya ampun, Mas Al udah lama Kiki gak ngeliat.
Pas banget Mas Al datang ke sini pas Kiki lagi masak banyak.
Jadi nanti Kiki sekalian siapin buat Mas Al ya.
Terima kasih, Ki.
Duduk. Sini, Mas.
Terima kasih.
kacau semuanya kacau
Kenapa percintaan aku jadi kacau kayak gini sih semuanya?
Tapi gak salah dong kalau aku nyalahin Tante Rosa.
Gak salah kalau aku marah sama dia.
Dia kan juga anggota keluarga Pondok Pelita.
Dia pemilik rumahnya.
Dia yang paling tua di sana.
Sebenarnya aku menyesal sih semua ini harus terjadi.
Tapi aku benar-benar gak bisa berpikir dengan jernih.
Apalagi tadi Sal juga gak bisa diajak ngomong baik-baik.
Gimana caranya aku harus bayar penalti-penalti itu?
Apa aku harus kasih tahu kakak?
Kak.